Kamu sering kangen nggak sama mama? Kangen. Kalau kangen nggak biasanya ngapain? Bisa ini kalau tidur sambil lihat foto mama.
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang mana yang sakit?
Kenapa kamu yang nggak makan?
Hidup adalah sebuah petualangan yang tak jarang dihadang oleh berbagai jenis rintangan. Namun
Hidup juga butuh perjuangan untuk bisa melalui badai cobaan tersebut. Dan kisah berikut ini adalah
Tentang kisah dari anak-anak di pesisir utara Jakarta. Di usianya yang masih sangat muda saat
Mereka harus berjibaku mencari rupiah di antara tumpukan hasil laut ini demi menyambung hidup.
Tidak ada kata terlambat bagi Irawan untuk belajar. Laki-laki 11 tahun ini baru duduk di
Bangku kelas 1 Madrasah Ibtidaiyah Al-Jihad Cilincing, Jakarta Utara. Ia mendapat kesempatan.
Bersekolah berkat bantuan orang baik yang membiayainya.
Setelah berganti pakaian, Irawan lanjut ke lokasi pengolahan ikan asin. Bersama sang kakak, Randy dan
Temannya, ia mengumpulkan satu persatu teri jengki.
Matanya harus jeli mencari teri yang jatuh di antara pasir, bebatuan, bahkan sampah di pesisir Cilincing ini.
Beberapa teri terjatuh saat sedang dijemur di atas alas bambu dan saat ikan dibolak-balikan agar kering sempurna.
Proses penjemuran ikan teri jengki berlangsung lebih kurang 4 jam.
Artinya, selama itu pula kesempatan Irawan untuk mengumpulkan rezeki.
Abis gini diapain terus? Sama kamu?
Diapain biasanya? Di blacking. Hah? Di black. Di black. Di black tuh diapain sih? Di ini, di gini ini. Di belah. Ya, jadi dua. Ah, terus? Habis.
Ke mana? Ke Mencos. Ke Mencos itu Oh, pasar. pasar, Mencos. Dijualnya berapa? Sekarang 20.
Berapa? Segini 20.000. Kalau banyak.
Proses penjemuran ikan asin berlangsung setiap hari, terutama pada musim kemarau.
Namun saat purnama, ikan sulit didapat.
Pada saat bulan penuh tersebut, Irawan terpaksa libur mencari ikan asin jatuhan karena tempat.
Olahan ikan asin tutup.
Oh, nggak apa-apa. Ya bagusnya diambil.
Daripada jatuh begitu aja nggak ada yang mungutin.
Kan anak buah saya nggak mungkin mungutin itu kerjaan banyak.
Pak, ini setiap hari ada, Pak?
Setiap hari ada.
Ada musim tertentu?
Ada musim terang bulan, dia bulan terang baru kita nggak kerja, istirahat.
Istirahat 3 hari lah.
Kehidupan Irawan jelas tidak seberuntung anak-anak lain.
Di usianya yang masih belia, bocah pesisir Jakarta ini terpaksa turun mengais rezeki.
Tiupan kencang angin atau kulit legam terbakar matahari bukan masalah.
Yang terpenting baginya adalah bagaimana mengumpulkan rupiah hari ini.
Dari yang kumpulan gitu, ikan-ikan biasanya dapat berapa kalau dikumpulin?
Dapat kadang dapat 200.
200 apa? 200 lebih. Ekor? Iya. Dijualnya berapa? Dapatnya berapa kalau itu?
Dapatnya kadang dapatnya ini 20 cepet kadang-kadang.
itu buat kamu sendiri dua puluh ribu
Iya. Iya.
Buat dibeliin apaan? Buat beli nasi, beras.
Semenjak sang ibu meninggal dunia 2 tahun lalu, hari-hari Irawan diakuinya terasa berbeda.
Ia begitu merindukan sosok perempuan yang telah melahirkannya.
Eh, nanya dong, kamu sering kangen nggak sama mama?
Saya ini kalau tidur sambil lihat foto mama.
Terus gimana lagi, suka doain mama juga nggak? Doain.
Desti, kakak Irawan, juga merasakan kesedihan yang sama.
Raut perempuan 14 tahun ini terus menyiratkan keinginan untuk selalu bersama ibu yang paling dicintainya.
Kangen nggak sama mama?
Ya, biasanya sih nggak bisa ketinggalan orang tua perempuan.
Kangen banget berarti ya sama mama ya?
Desti kalau berdoa buat mama, itu biasanya berdoanya apa?
Fatihah, terus baca surat Al-Ikhlas.
Tenang di alam kubur.
Sabar ya Desi, Desi harus kuat.
Menginjak usia 14 tahun saat ini, Desti tidak lagi mengenyam bangku sekolah.
Perempuan pesisir ini harus menyimpan mimpinya.
Karena sudah 2 tahun ia putus sekolah.
Desi udah nggak sekolah ya? Terakhir sekolah kelas berapa, Desi?
Kenapa? Berhenti sekolah kenapa?
Gak ada biayanya.
Tapi emang sekolah masih mau?
Setiap anak selalu mendambakan kehadiran dan kasih sayang ayah dan ibu.
Sayangnya, Desti tidak pernah tahu di mana keberadaan ayahnya saat ini.
Sang ayah pergi 10 tahun yang lalu dan belum pernah kembali.

Susah.
gan orahan susah
nyari nyari sampah dowah banget paham di di dasarnya

Sejak kepergian ibunya, Desti, Irawan, dan dua kakaknya dirawat oleh sang nenek, Hatijah.
Namun bocah ini sadar fisik Hatijah tidak lagi sekuat dulu.
Desti memilih bekerja menjadi pengupas kerang hijau untuk membantu sang nenek.
Berarti nenek nih ya yang setiap hari suka nemenin Desti, temenin tidur. Ngapain lagi sih nenek biasanya?
Biasanya nenek kalau pagi masak makanan gitu untuk cucu-cucunya makan di dalam.
Berarti nenek tuh sayang banget ya sama Desti sama ini.
Iya. Suruh ngupas sih Desti mau.
Karena nenek, kalau nggak ada nenek.
Mau makan pakai siapa lagi?
Terus bapak di Makassar, mama udah nggak ada.
Saat petani kerang hijau baru selesai memanen hasil laut, waktunya Hatijah dan Desti bekerja.
Setelah direbus, daging kerang hijau dipisahkan dari cangkangnya dengan bantuan pisau.
Mengupas kerang hijau mengandalkan kecepatan dan kehati-hatian tangan.
Namun, bukan perkara mudah mendapatkan uang lebih dari 50.000 dalam satu hari.
Tiap 1 kilogram daging kerang hijau yang terkumpul, upahnya Rp4.000.
Penghasilan yang diterima Desti dan Hatijah setiap hari juga tidak pasti.
Tergantung musim angin dan.
Jumlah panen kerang hijau.
Kalau 12 kilo kan.

Berapapun uang yang diterima Hatijah, cukup atau tidak cukup.
Yang penting bisa untuk mengisi perut keluarganya.
Setidaknya untuk hari ini.
Hatijah adalah sosok nenek yang begitu mencintai cucunya.
Setelah buah hatinya, Ida, kembali ke haribaan Maha Kuasa.
Perempuan 64 tahun ini berperan sebagai ibu yang mengasuh dan membesarkan cucunya.
Namun kenangan pedih masih teringat.
Saat buah hatinya berjuang untuk mencukupi kebutuhan anak anaknya.
Hingga di akhir hayatnya.
Saya aja sering nangis kalau mikir-mikir lagi waktu adanya tuh, kasihan orang.

ya orang susah
Sampahan bawah buang ngempan nihan.
Suaminya nggak tahu ke mana ya.
Atau ke mana, sedih banget.
Nyari aqua subuh-subuh.

Pagi timbang, buat sarapannya anaknya.
Sedih di situ.
Kalau beli beras setengah liter nih.
Kata kita ada, kenapa nggak makan?
Ntar aja mak katanya.
Anaknya kenyang dulu anaknya.
Kalau sisanya baru makan dia. Kita ada bayangin di situ doang, anak kita lagi susah. Susahnya kayak apa? Susah banget anak kita tuh. Apa dia permintaannya saya di rumah sakit apa? Progres. Hatijah saat
Ini tinggal di Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara. 40 tahun lalu, perempuan asal Bone, Sulawesi.
Selatan ini merantau ke ibu kota.
Bersama sang suami yang kini telah.
Tiada. Di Jakarta, Hatijah.
Hidup serba pas-pasan.
Yang luasnya tidak lebih dari 15 meter persegi.
Material dinding rumahnya didominasi triplek dan tambalan kayu seadanya.
Kondisi tempat tinggal Desti juga tidak lebih baik dari Hatijah.
Bocah perempuan ini tinggal persis di samping ruangan milik sang nenek.
Dengan pembatas sekat triplek.
Di tempat berukuran 9 meter persegi ini.
Desti harus berbagi ruangan dengan tiga saudara kandungnya.
Terutama saat istirahat malam hari.
Tengah. Tengah tuh di mana? Hadap di mana? Di sini. Kepala di sini, kaki di situ. Kepala di sini. Iya. Terus? Randy di sini, Rawan di sini, aku di sini. Kamu di sini? Di sini? Iya, di dekat adek. Oh, ini nggak ada kasurnya memang kayak
Oh, ada kasurnya.
Terus kalau lagi hujan gitu.
Terus ini suka bocor-bocor gitu nggak?
Tapi udah ditambal sama semen sama bapakku.
Jadinya nggak bocor lagi.
Kamar mandi di sini sebelah.
Yang di depan situ.
Terus itu buang air kecil, buang air besar.
Di situ semua.
Kalau BAB sih di itu.
Di MCK yang kata pinggir laut.
Laut dan pesisir mengajarkan bocah-bocah tangguh.
Yang pantang menyerah.
Meski dibesarkan tanpa kehadiran ayah dan ibu.
Anak anak pesisir ini harus terus bangkit.
Dengan usaha dan doa.
di alam bakar
pertama kali di bab
anak anak pesisir berusaha berusaha berusaha
Itu.
Lah.
Yang penting kita kasih sayang cucunya lah.
Biar nanti masa depannya ada buat nenek kan ya.
Bukan berarti orang lain buat nenek kan. Susah.
Mungkin kita ngurusin buat orang lain.
Harapannya pengen jadi.

biar dipandang orang
orang orang yang susik
orang orang yang susik
orang orang yang susik
orang orang yang susik
Orang itu biar di.
Dipandang orang.
Kegiatan sehari-hari anak-anak di Cilincing, Jakarta Utara tadi.
Memang sangat jauh dari kegiatan yang mereka harusnya lakukan di usianya saat ini.
Namun anak-anak tersebut memberikan makna dan juga arti apa itu artinya kekuatan.
Dan juga perjuangan dalam menjalani hidup.
Karena di balik kesedihan tentu akan ada senyuman yang indah di hari yang akan datang.
Hampir rata-rata anak-anak pesisir ini pendidikannya mereka ya gimana ya?
Kayak kurang semangat gitu untuk belajar. Kenapa?
Nah, akhirnya saya jadi tertarik bagaimana anak-anak itu biar tidak putus sekolah.
siapa yang mau baca buku
Dilatar belakangnya oleh kepedulian terhadap anak-anak di pesisir utara ibu kota yang kerap dipandang sebelah mata.
Hati Satriawan terketuk untuk memberi dorongan kepada anak-anak.
Khususnya kepada anak-anak di Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara.
Berbagai aspek dorongan dan juga motivasi diberikan.
Mulai dari belajar disiplin, berperilaku yang baik, hingga mengajarkan mereka apa arti bermimpi.
Dan juga terus semangat mengejar cita-cita.
Seperti minggu-minggu sebelumnya, pagi ini Satriawan telah menyiapkan beberapa buku bacaan di dalam wadah kontainer.
Setelah semua rapi, laki-laki 43 tahun ini langsung bergerak menuju ke permukiman anak-anak pesisir di Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara.
Waktunya belas.
Sesampainya di pinggir laut, Satriawan mengajak anak-anak nelayan di sini.
Ke sebuah perahu nelayan yang sedang bersandar.
Baca buku. Siapa yang mau baca buku?
Di atas geladak perahu, mereka langsung memilih buku dan membacanya.
Melalui buku bacaan, diharapkan anak-anak nelayan akan punya
selain untuk menarik minat baca

Buku ini juga menjadi satu cara untuk berinteraksi dengan anak-anak nelayan di sini.
Dilatar belakangi oleh keprihatinan anak-anak nelayan di Cilincing yang putus sekolah.
Pada 2018, Satriawan aktif menjalankan kegiatan sosial bahagia anak-anak nelayan.

kelihatan tempatan dan sumbernya hypnot pomoc yang mp breakthrough dari allah dan ekonomi badanonia

memiliki keuntungan jadi akrobatisa keenggaraan dunk travailler dengan foto yang setara mengatakan warisan di luar menjaha mereka
Anak pantai itu khususnya di pinggir laut ya, Kalibaru Cilincing itu tanda kutip seperti kumuh dan miskin gitu.
Saya nggak mau dikatakan seperti itu. Karena buat anak-anak pesisir itu pastinya saya kepingin anak-anak itu punya karya, punya cita-cita, dan juga punya ilmu.
Sehingga mereka bisa merubah kata-kata yang tadinya kumuh dan miskin menjadi tepuk tangan.
Artinya menjadi suatu penghargaan yang luar biasa buat anak-anak pesisir.
Ya itu dari kita membaca, dari kita belajar.
Ya, kenyataannya sih memang kita tidak menutup mata ya. Karena memang saya sering kemari dan sering juga melihat apa adanya.
Jadi anak-anak ya bebas seperti itu.
Seneng main-main, happy, mandi-mandian, terus disiplinnya juga kurang.
Sehingga ya lagi-lagi di sini pengawasan dari orang tua ya jadi nggak sepenuhnya gitu ya.
Nah, di situlah jadi beban moral buat saya.
Satriawan menyebut pendidikan adalah faktor penting.
Untuk mencegah anak-anak pesisir.
Dari kondisi ekonomi dan sosial yang lebih buruk.
Selain itu, kendala ekonomi dan lingkungan kerap menjadi penyebab anak tidak memiliki minat untuk belajar.
Anak-anak pesisir dinilai Satriawan lebih banyak menghabiskan waktunya untuk bermain.
Nah, ini menarik nih kalau untuk pendidikan ya.
Hampir rata-rata anak-anak pesisir ini pendidikannya mereka ya gimana ya?
Kayak kurang.
Kurang semangat gitu untuk belajar.
Nah, akhirnya saya jadi tertarik bagaimana anak-anak itu biar tidak putus sekolah.
Nah, banyak nih anak-anak pinggir laut yang putus sekolah sehingga mereka jadi pengaruh sama teman-temannya.
Kamu kelas berapa?
Kelas 4. Usianya berapa?
11, jalan 12.
Jalan 12 tahun. Kamu sekolah
Dengar-dengar kamu katanya jarang masuk sekolah.
Terus selama tidak sekolah ngapain?
kamu punya cita cita gak
Jadi tentara. Keren.
Terus kalau jadi tentara berarti harus apa?
Bener ya? Nanti lanjut sekolah habis ini ya.
Oke deh, amin. Mudah-mudahan cita-citanya tercapai ya.
Adil, Adil, kamu umurnya berapa?
Sekolahnya atau kapan? Nanti. Hah?
tahun ini sekolahnya tau apa

Atau Bapak bilangnya apa?
Bilang masih lama.
Seneng nggak nih ada Kak Wawan datang ke sini bawa buku, bisa lihat gambar, seneng?
Baca buku.
Senang baca buku.
Tidak hanya membaca, anak-anak nelayan juga diajak bermain dengan menggunakan barang yang ada di sekitar mereka.
Meski sederhana, bermain balap perahu dengan menggunakan gabus sisa pakai.
Diakui Satriawan efektif untuk meraih hati anak-anak nelayan.
Tidak hanya soal pendidikan.
Kegiatan bahagia anak nelayan ini juga untuk mendorong anak-anak nelayan agar memiliki budi pekerti dan berperilaku yang baik dalam kehidupan sehari-hari.
Harapan saya ya sederhana aja sih Kak ya.
Artinya dengan kegiatan ini.
Mereka dengan bisa membaca, dia bisa tahu sehingga dia punya pendidikan, Kak.
Dia punya ilmu.
Dan juga dia punya adab.
Yang tadinya dia kasar bicara, bahasanya nggak sepantasnya, jadi mulai ada perubahan.
Nah, satu lagi, harus punya cita-cita.
Karena kalau yang saya lihat mereka itu semangat belajarnya kurang, cita-cita tidak ada.
Jadi bagaimana mau bisa membawa.
Dirinya, keluarganya, bahkan lingkungannya agar menjadi yang terbaik buat diri sendiri gitu.
Anak-anak adalah calon pemimpin masa depan.
Satriawan yakin dengan kesabaran dan ketelatenan dalam memberikan motivasi tentang pentingnya pendidikan dan budi pekerti.
Kelak akan membuat anak nelayan lebih bahagia.